Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif mengumumkan bahwa event olahraga, musik, dan pameran bisa digelar kembali.
Menurut Menteri Sandiaga Uno, keputusan ini diambil setelah berkoordinasi dengan Kapolri Listyo Sigit Prabowo.
Event-event tersebut dapat dijalankan dengan memperhatikan standar protokol kesehatan.
Selain itu, Sandiaga juga memaparkan bahwa penyelenggara event tetap harus memperhatikan status lokasi kegiatan.
Berdasarkan penyebaran kasus COVID-19 di wilayah-wilayah tersebut.
Setiap event itu harus ada optionalities-nya, harus ada opsi fleksibilitas.
Jika data-data berdasarkan PPKM itu mengizinkan, tentunya dengan sinergi dengan pihak aparat.
Kita bisa menyelenggarakannya dengan panduan CHSE.
Jika keadaannya meningkat, tentunya harus ada optionalities untuk penyelenggaraan secara hybrid.
Sebelumnya 14 asosiasi musik mengirimkan surat terbuka kepada Presiden Joko Widodo.
Agar segera diizinkan menjalankan industri ekonomi kreatif pada pekan lalu.
Mereka meminta pemerintah segera mengeluarkan izin karena diperkirakan.
Ratusan ribu orang yang bergerak di industri ini telah kehilangan pekerjaannya.
Kemenparekraf bersama pihak swasta juga tengah membangun Lido Music and Art Center.
Di Komplek KEK Lido City, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dalam acara peletakan batu pertamanya, Sandi mengatakan akan ada lebih dari 100.000 lapangan pekerjaan.
Yang dibuka bagi masyarakat sekitar.
Terima kasih. Dan selanjutnya penyerahan.
Sementara untuk bidang olahraga, pemerintah juga akan melangsungkan turnamen pemanasan.
Prakompetisi sepak bola yang dinamakan Piala Menpora.
Turnamen dijadwalkan dimulai pada Minggu 21 Maret dengan pertandingan pertama akan digelar di Solo.
Industri pariwisata juga menjadi salah satu yang terkena dampak pandemi global.
Yang begitu parah.
Untuk memulihkannya, Kemenparekraf juga berencana membuka Bali bagi turis mancanegara.
Skema itu yaitu memprioritaskan vaksinasi terhadap para pekerja wisata di Bali.
Pemerintah juga tetap gencar melakukan promosi untuk menarik wisatawan domestik.
Agar melakukan perjalanan wisata di dalam negeri.
Program kita untuk membuka kembali Bali, bagaimana kita membangkitkan kembali pariwisata.
Bisa menebar harapan dan kebermanfaatan di tengah masyarakat yang sudah satu tahun menghadapi kesulitan diakibatkan oleh COVID-19. Sementara Kabid.
Perubahan perilaku Satgas Penanganan COVID-19, Sony Hari B. Harmadi menyampaikan, industri pariwisata.
Telah dipersiapkan untuk menerima kunjungan.
Wisatawan.
Dilakukan dengan membentuk Satgas pada.
Sementara.
Hal tersebut disampaikannya dalam webinar dengan tema
Geliat destinasi pariwisata super prioritas di tengah pandemi.
Yang diadakan Humas Polri pada Rabu.
Perlu lebih masif lagi karena 3M, 3T, dan vaksinasi adalah kombinasi.
Yang bisa menyelesaikan pandemi ini.
Nggak mungkin kita hanya dengan satu strategi saja.
Dalam kesempatan yang sama, Polri juga menyebut baik pembukaan tempat pariwisata ini.
Dalam keterangan tertulisnya, Kadiv Humas Polri Argo Yuwono menyatakan,
Polri mendukung pembukaan kembali objek pariwisata.
Dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat.